Cerita apa lagi? Husin pernah bilang kalau semua masalah yang menimpa kita rencananya Tante Tanti. Waktu itu saya juga nggak percaya kan sama ceritanya Husin. Kamu memang pintar, Ma. Sekarang harta.
Kertasasmita jatuh ke tangan kita.
Mama punya rencana. Gimana kalau mulai besok
Kita pindah ke rumahnya Mas Karta. Apa enggak terlalu cepat, Ma?
Soraya anak yang gak tahu diri itu lagi sakit hati, Pak.
Ke sana sakit hatinya.
Ditambah. Ya udahlah, terserah mama aja lah. Jadi Bapak setuju ya? Kalau begitu Mama kasih tahu sama Badil. Badil. Ya, Ma. Sini deh. Ya, ya.

Bener ya? Bener. Ya udah, mulai besok kita tinggal di rumahnya Paman Karta. Paman Karta? Iya. Tapi itu kan rumahnya Iqbal, Ma. Itu kan dulu. Sekarang kan udah jadi rumahnya Mama. Nah, kalau rumahnya Mama, berarti kan
Bisa ngapain aja?
Sepuasnya, Mak. Pokoknya Badil boleh main sepuasnya ya. Iyalah, main bola. Malang benar nasib kalian. Ya Allah, apa ini salah satu jalan?
Ayah, kamu udah ngantuk. Kenapa belum tidur?
Nggak mau. Enak aja ya suruh tidur di kamar kayak gitu. Ntar gatal badan ayah. Kak Fatima.
Cus ngejaga semua harta orang tua kita.
Jadinya siapa yang kena?
Aku juga kena.
Bareng sama kita naik angkot. Kak Fatih.
Gini ya, mana ada pentolan.
Sekolah berangkat naik angkot.

Hitung-hitung tambah sekolah ya. Ah.
Ngomong, Dek Fatimah ada di rumah? Ada.
Ada. Samin kalau.
Gitu mau ketemu dulu.
Kemarin kami ditolak. Tapi kami.
mas kemarin fatimah coba telepon ke sini
Mau antar ke mana juga Kak Saminang?

Di Minang Boru. Mbak, kalau Mbak.
Jangan lupa lah kasih kuda-kuda dulu. Ini kan bukan.
Metro Mini ya? Macam mana pula ini ah. Kenapa, Cak? Kuda, kuda.
Kalau ngomong sama dia, Iya, Cak, maaf. Mbak mau berhenti macam mana pun terserah lah.
Di sini kan sekolah sampean masih jauh. Tapi nggak apa-apa deh.

Juga nggak apa-apa lagi. Lagian kenapa sih nggak sampai depan sekolah?
Aja takut ketahuan ya. Ya, soalnya tadi gue mau beli.
Emang apa urusannya sama lo?
Bawel. Lagian dia mau
Semua orang keriting. Maaf nih, Bu. Angkot tidak boleh parkir di depan kantor, Bu.
Maaf, Pak. Saya nggak tahu harus parkir di mana. Lagi pula, saya sebentar kok, Pak. Boleh.
Tetap nggak boleh, Bu. Masalahnya ini sudah peraturan dari sana ya, Bu. Nanti saya dimarahin dong, Bu. Iya, Pak, ada apa? Ibu ini.
Parkir angkot di depan kantor, Pak. Pak, ibu ini tamu saya, Pak. Ibu sih nggak ngomong dari
Orang cantik-cantik.
Bawanya Mas, kemarin Fatimah coba telepon ke sini, tapi katanya masnya nggak ada. Fatimah coba telepon ke handphone, handphonenya nggak aktif. Oh iya, Pak.
Aku ada tugas kantor. Lagian HP aku.
Percaya. Percaya, Mas.
Kayaknya kamu harus banyak istirahat deh, Coba kalau kamu sampai sakit.
Siapa yang bakal merawat adik-adik?
Sekolah.

Tapi Fat, kamu harus sabar. Tawakal.
Nanti suatu saat kamu pasti bisa.
Menyelesaikan semua masalah yang kamu hadapi saat ini.
Ini semua barang pecah belah ya.
Jadi jangan sampai nanti akhirannya jatuh terus pecah semua.
Ya udah, sekarang kita pulang dulu aja.
Biar nanti kakak yang urus.
Senangnya pindah rumah.
Kenapa sih? Kok kayaknya mukanya lagi pada sedih gitu?
Sekarang Tante Tanti pindah ke rumah kita.
Tante Tanti nempatin rumah kita.
Udah kelewatan emang tuh orang.
Biarin aja, biar nanti kaya yang bakal labrak dia.
Kamu harus sabar.
Gak bisa, Kak. Udah gak ada sabar-sabar lagi.
Tuh orang emang udah gak tahu diri.
Eh.
Siapa yang gak tahu diri?
Tante yang nggak tahu diri.
tante yang gak tau diri
Masuk rumahku.

Tante.
Mau diafu.
Dulu rumah Kartasasmita.
Jadi milik saya.
Tante beli rumah itu dari Pak Cokro.
Tante punya uang dari mana?
Punya uang dari mana?